Wali Kota Bandung kembali meresmikan taman baru bernama Taman Alun-Alun Regol yang berada di bantaran Sungai Cikapundung Rabu siang.
Taman terpanjang di Kota Bandung itu diharapkan menjadi alternatif tujuan wisata arena bermain bagi anak-anak.
Taman baru di Jalan Pasir Luyu Selatan Regol, Kota Bandung ini diresmikan oleh Wali Kota Bandung Rabu siang.
Taman Alun-Alun Regol berada di bantaran Sungai Cikapundung dan terbagi menjadi dua zona, yaitu zona natural dan zona urban.
Untuk zona natural ini hanya ada area taman bunga yang dilengkapi fasilitas gazebo, tempat duduk, serta pohon-pohon besar.
Sementara untuk dapat melintas menuju zona urban, pengunjung dapat melintas melalui jembatan warna-warni atau jembatan pelangi.
Di zona urban terdapat banyak fasilitas terutama bagi anak-anak seperti
4 kolam bermain dan 2 kolam ikan.
Tak lupa fasilitas toilet dan kamar untuk anak-anak.
Taman ini merupakan bagian dari Taman Alun-Alun yang panjangnya mencapai 1 km.
Di tahap berikut, kedua meresmikan Taman Bhinneka Tunggal Ika, kemudian di dalam revitalisasi itu ada alun-alun Regol, jadi Kecamatan Regol punya alun-alun.
Sampai suatu hari mimpinya setiap kecamatan harusnya punya satu alun-alun sendiri untuk melaksanakan kegiatan upacara lain-lain.
Warga yang berkunjung di taman mengaku senang dengan kehadiran Taman Alun-Alun Regol tersebut.
Hiburan gratis gitu kan, nggak mahal, bisa jalan.
Ibaratnya nggak punya uang, cuma buat ongkos aja kan kita bisa jalan.
Jadi kalau di sekolah udah apa, kalau di sekolah pusing-pusing, kalau mau jalan-jalan tinggal ke taman aja.
Taman ini dibangun sebagai bagian dari revitalisasi Sungai Cikapundung.
Kawasan ini dulu dikenal sepi dan kumuh serta menjadi tempat pembuangan sampah.
Tony Oktora, Kota Bandung.